Iya, menjelang Lebaran tradisi Pasar Bandeng kembali digelar di kota santri ini.
Salah satu acara yang paling menarik perhatian warga adalah kontes bandeng raksasa.
Serta otak-otak bandeng.
Bagaimana keseruannya? Berikut liputannya. Tradisi Pasar Bandeng jelang Lebaran tahun ini berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya. Jika dulu menonjolkan lelang
Bandeng, tetapi pada Ramadan kali ini konsep tradisi itu dihilangkan karena dianggap menghambur-hamburkan uang dan tidak mendidik. Dalam festival ini, pemerintah.
Gresik menggelar kontes bandeng raksasa. Ikan bandeng yang memiliki bobot paling berat dialah pemenangnya.
Selain kontes bandeng raksasa, panitia juga mengadakan lomba menu otak-otak bandeng raksasa.
Yang selama ini jadi ikon menu khas Gresik.
Yang menarik dari kontes otak-otak ini adalah inovasi rasa dan penampilannya.
Kalau yang lelang bandeng kan kriterianya kan bandeng yang paling besar.
Kalau yang otak-otak ini dari rasa bandengnya, jadi terus inovasi.
Festival Pasar Bandeng mendapatkan sambutan meriah dari para peserta.
Ratusan warga antusias menonton dari dekat hasil karya para peserta.
Dalam kontes otak-otak bandeng ini,
Langu, peserta dari Dinas Perikanan dan Kelautan Gresik keluar sebagai juara.
6 kilo itu karena ASI.
Semuanya kan berbentuk, tidak ada yang hilang.
Kalau Mas Lukis.
Senang nggak, Pak? Ya senang. Dapat hadiah berapa juta?
Sementara untuk kontes bandeng raksasa.
Akhirnya dimenangkan oleh Arif Rahman Hakim, warga Dusun Tanjung Widoro, Desa Mengare, Gresik.
Ikan bandeng milik Arief seberat lebih dari 6 kg.
Dia berhak menggondol uang pembinaan senilai 20 juta rupiah.
Bisa tekniknya itu tradisional aja, Mas.
Makannya apa biasanya? Apa?
Nggak kasih makan, cuma kasih pupuk.
Meskipun festival Pasar Bandeng tahun ini tidak semeriah tahun sebelumnya.
Tetapi masih tampak antusias warga Gresik.
Sepinya festival pada tahun ini.
Dikarenakan banyak petani bandeng yang gagal panen akibat diterjang banjirop.
Sementara hasil kontes panda raksasa dan otak-otak bandeng ini.
Akan diserahkan ke panti asuhan dan juga pondok pesantren.